SMS dari siapa, cuy?
Mau tahu aja lu.
Cuy, biar nggak kesel.
Kalau lagi kesel.
Terus minum dawet gak enak.
Naam. Waalaikumsalam. Apa atuh? Aku ngapa atuh? Aku ngapa atuh? Aku ngapa atuh? Aku.
nggak para scoe
aku maaf pak aduh
aku maaf pak aduh
Kapan dateng, Bang?
Lu masih kece aja, Mai.
Gimana es dawet aku enak kan?
Biasa aja tuh.
Nih kembali aja.
Biar harimu makin menyenangkan.
Jajan es dawet dulu dong.
Itu namanya hari gue dimulai dengan buruk.
Pakai nyalain es dawet aku.
Utang kamu masih 2.000 sama pemumun.
SMS dari siapa, cuy?
Mau tahu aja lu.
Udah tahu.
Biar nggak kesel.
Kalau lagi kesel.
Terus minum dawet gak enak.
Keselnya pasti nambah.
Lagian abang kenapa nggak salam dulu?
Lo gue mau buka pintu udah ditarik pintunya.
Maafin Tati ya, Bang.
Abang dapat duit sejuta.
Abang nemu di mana?
Nemu dikasih sama Cang Mustafa.
Abang udah lapar.
Abang mau makan dulu.
Kalau nunggu abang makan dulu.
Tati makin penasaran.
Terus nanti kalau Tati nanya mulu.
Abang makannya jadi keganggu.
Jadi anak lu sama si Ojak.
Baru 2 tahun kawin.
Namanya juga udah jodoh.
Lu masih sebel sama Junet?
Lu memang gak pernah nganggep gua ada.
Padahal gue masih membujang.
Gak pernah ada wanita lain di hati gue.
Abang emang gak pernah mau tahu.
Kalau perasaan saya udah berubah.
Waktu dulu abang berangkat ke Arab.

Gue memang gak sempet pamit waktu itu.
Waktu si Junet kawin sama maknya Ojak.
Gue gak tahu kalau lu buka hati buat gue.
Nah, elah, Em, sini sini.
Udah sini gabung.
Sini bareng bareng.
Nggak mau gua.
Rumah masih kurang banyak, Bang.
Tanyain aja ya. Kok dari tadi Tati nanya.
Kenapa abang diem?
Aja. Abang.
Ya, seperti itu. Rencananya sih kalau Allah mengizinkan, gue mau tinggal di sini.
Gue udah capek kerja.
Oh, seperti itu.
Ya, seperti itu. Sekalian mau cari istri.
Yaudah kalau gitu gua jalan ya.
Babe, emang mau ke mana?
Gak mau ngopi dulu?
Gua kagak perlu ngopi.
Hidup gue udah baik.
Begitu ada kabar, nanti aku kabari kau.
Wajah kau kusut sekali, be.
Ada apa rupanya?
Gebetan gua mau diambil orang.
Kalau boleh aku tahu, siapa rupanya gebetan Babe itu?
Mesaroh, mertuanya si Ojak.
Rupanya Babe suka sama Mak Maisaro.
Lu ngeledek gua ya?
Kalau abang udah mentok sama Pak Sopian sama emak.
Gimana kalau abang pinjam sama teman bapaknya abang?
Kan tadi baru dikasih 1 juta.
Ya siapa tahu kalau abang pinjam dikasih lagi sejuta.
Tumben abang punya malu.
Dia beri oleh-oleh emak.
Pan tadi gue udah cerita.
Itu perkara yang mudah, Be.